Sementara itu, pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno hari ini melakukan kampanye terbuka di Jakarta Utara dan Jakarta Selatan.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto turun langsung menjadi juru kampanye.
Kita, yang melahirkan kita, besarkan kita adalah ibu kita.
Jadi ibu-ibulah yang paling bertanggung jawab atas masa depan Jakarta dan masa depan negara kita.
Ibu-ibu yang paling merasakan kesulitan hidup.
Dan saya ingin tidak lama bicara di sini karena saya harus hadir di beberapa tempat lain untuk mendukung Anies Sandi menjadi pimpinan DKI yang akan datang.
Kenapa? Karena pemilihan gubernur di DKI.
Hari ini punya arti yang khusus.
Arti yang lebih daripada pemilihan-pemilihan gubernur yang lain.
Pemilihan tahun ini telah menjadi pertarungan.
Pertarungan antara nilai.
Nilai yang baik melawan nilai yang tidak baik.
Nilai yang benar melawan nilai yang tidak benar.
Nilai yang jujur melawan nilai yang tidak jujur.
Nilai yang lurus melawan nilai akal-akalan dan nilai licik-licikan.
Ini banyak wartawan.
Ibu-ibu lebih merasakan dari saya.
Bahwa negara kita sebetulnya sekarang ini sedang sakit.
Yang maju, yang dihormati, orang yang punya uang banyak.